Seluruh ibadah puasa kita diterima Allah Subhanahu wa taala dan kita saling memaafkan.
Semoga seluruh ibadah puasa kita diterima Allah Subhanahu wa taala dan kita saling memaafkan.
Kalau kemarin kita sama-sama ada perbedaan pilihan.
Ada tutur kata yang mungkin kurang pas, tidak berkenan.
Ya, di hari Idul Fitri ini ya kita harus saling memaafkan.
Membukakan diri, menjaga kompakan bangsa.
Untuk bagaimana negara kita ke depan yang lebih baik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.